PT Pertamina resmi menaikkan harga bahan bakar minyak non-subsidi.
Kenaikan ini disebabkan harga minyak mentah dunia yang terus naik.
Per 24 Februari kemarin harga bahan bakar minyak naik bervariasi.
Untuk bahan bakar jenis Pertamax naik menjadi Rp8.900 yang sebelumnya berada di kisaran Rp8.600.
Untuk kelas BBM tertinggi, Pertamax Turbo dijual seharga Rp10.100 per liter.
Kenaikan ini disebabkan oleh meroketnya harga minyak mentah dunia yang menyentuh angka 60 hingga 65 dolar Amerika per barel.
Menurut Pertamina, kenaikan harga Pertamax masih berada di kisaran wajar.
Dan Pertamina tidak menaikkan harga minyak subsidi seperti premium, Petralite, dan solar bersubsidi.
Dan apa kata Pertamina terkait kenaikan harga minyak jenis
Pertamax ini kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan juru bicara Pertamina Adiatma Sardjito.
Selamat sore Pak Adiatma.
Pak Diatma, kenapa kenaikan dari bahan bakar minyak non subsidi ini berbeda-beda, Pak?
Mulai dari Rp300 hingga Rp750 per liternya.
Apa yang menjadi perhitungan dari Pertamina sendiri, Pak Adiatma?
Oke, pertama jenis bahan bakar yang naik itu adalah jenis bahan bakar umum.
Ini berdasarkan aturan itu Kepres nomor 191 tahun 2014.
Mengatakan bahwa ada tiga jenis bahan bakar.
Yaitu pertama jenis bahan bakar tertentu atau PSO.
Yang kedua adalah jenis bahan bakar khusus penugasan atau JBKP.
Yaitu premium dan solar di luar Jawa, Madura, dan Bali.
Yang ketiga adalah jenis bahan bakar umum.
Jenis bahan bakar umum adalah penetapan harga yang ditentukan oleh badan usaha.
Yaitu ada Pertamax series dan Dex series.
Di jenis bahan bakar umum, Pertamina bukan satu-satunya perusahaan yang menjual bahan bakar tersebut.
Ada beberapa kompetitor lain yang menjual bahan bakar yang kualitasnya hampir sama. Oke, Pak Diatma.
Pertamina kan mengklaim bahwa kenaikan harga dari sejumlah bahan bakar minyak non subsidi ini.
Karena kenaikan dari harga minyak mentah dunia yang berkisar 60 hingga 65 dolar Amerika per barel.
Sebenarnya kalau dihitung dari secara persenan begitu.
Berapa beban pokok, kemudian berapa persen yang memang harus dibebankan ke Pertamina?
Sehingga harus menaikkan BBM non subsidi ini, Pak Diatma?
Oke, gambarannya begini.
Kebutuhan kilang itu satu hari sekitar 1,5 juta barrel oil per day.
Produksi dalam negeri sekitar 500 sampai 600 ribu barrel oil per day.
Sisanya crude itu kita impor.
Yang pertama, setelah diolah di dalam kilang menjadi produk.
Kita masih lagi menambah beberapa produk untuk kita jual ke masyarakat.
Kalau ditanya berapa berapa persen,
Jadi pembentuk harga bahan bakar itu ada dua.
Yaitu adalah harga minyak mentah dunia dan kedua adalah kurs dolar.
Dan semuanya di luar kendali Pertamina.
Kalau bahan baku itu sendiri.
Presentasi terhadap harga jual sekitar 80-90% dari komponen harganya, Mas.
Oke, sehingga kalau kita bisa prediksi kenaikan tiap berapa dari harga.
Minyak mentah dunia, kemudian juga nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Yang membuat akhirnya Pertamina berpotensi bisa menaikkan kembali.
Jadi berdasarkan Kepres 191 tahun 2014.
Evaluasi itu untuk JBKP biasanya 3 bulan sekali.
Setiap 3 bulan dilakukan evaluasi.
Dan dalam 3 bulan itu kita lihat trennya 3 bulan terakhir sampai hingga hari ini adalah naik.
Jadi oleh sebab itu kita naikkan.
Berdasarkan harga rata-rata ya.
Kalau bisa dikatakan dalam rentang seperti itu.
Berapa besar kenaikan yang berpotensi akhirnya menaikkan harga BBM Pertamina?
Angkanya belum ini pasti ya.
Sekitar dari 50 sampai 65 lah itu apa namanya.
kemarin kan sempat juga mencapai lebih dari enam puluh lima enam puluh sembilan tujuh puluh
Kemudian dia turun lagi di 62, 63 gitu.
Berarti bisa dipastikan karena evaluasi tiap 3 bulan sekali kenaikan ini.
Harga baru ini akan bertahan hingga 3 bulan ke depan, seperti itu Pak Diatma ya?
Nggak bisa begitu.
Nggak bisa juga ya?
Bahwa berarti jika harga minyak mentah dunia terus meningkat.
Kemudian juga dolar yang semakin perkasa terhadap nilai tukar rupiah.
Juga bisa saja sewaktu-waktu harga BBM non subsidi akan kembali naik.
Tapi dalam 3 bulan terakhir ini faktor dari nilai tukar stabil, Mas.
Jadi lebih banyak kepada harga crude yang mempengaruhi kenaikan ini.
Oke, sehingga dua komponen itulah yang akhirnya harus diwaspadai gitu ya oleh masyarakat.
Nilai tukar rupiah dan juga harga minyak mentah dunia yang bisa saja berpotensi kembali menaikkan.
Harga BBM subsidi Pertamina, seperti itu ya Pak Diatma ya?
Kalau saat ini apakah sudah ada prediksi mungkin hingga kapan harga ini akan berlaku?
Jadi memang banyak pengamat-pengamat atau lembaga-lembaga studi memprediksikan harga naik atau turun.
Ini kan yang kita pakai kan kenyataannya, Mas.
Realisasinya, realisasi 3 bulan ini naik atau turun.
Dan untuk jenis bahan bakar umum ini memang pernah juga turun gitu loh.
Kalau pada waktu harga minyak mentah turun, dia turun.
Itu dia naik ya naik.
Dan di dalam distribusi bahan bakar umum, Pertamina bukan satu-satunya badan usaha.
Iya, oke baik. Terima kasih Adiatma.
Pertamina sudah bergabung bersama kami.